Sementara itu, setelah terpilih menjadi Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad.
Untuk mengurangi utang pemerintah Malaysia sekitar 3.500 triliun rupiah.
Sementara itu, di tengah utang Indonesia yang sudah menembus 4.000 triliun rupiah.
Timbul polemik besaran gaji Ketua Dewan Pengarah BPIP yang mencapai 112 juta rupiah. Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad mengumumkan akan memotong gaji seluruh menteri di kabinetnya sebesar 10%. Mahathir menyatakan pemotongan gaji menteri dilakukan untuk mengurangi
Indonesia yang mencapai 4.180 triliun rupiah per April 2018, muncul kontroversi soal besaran gaji yang akan diterima Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Yang mencapai Rp112 juta.
Melalui Peraturan Presiden Nomor 42 Tahun 2018, Presiden Joko Widodo mengatur hak keuangan.
Dan fasilitas lainnya bagi pimpinan dan pejabat BPIP.
Wakil Ketua DPR Agus Hermanto menilai gaji anggota BPIP masih wajar dan sudah sesuai dengan undang-undang.
Tentunya penetapan gaji itu pastinya sudah di.
Sesuaikan dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Sehingga pada saat ditetapkan tentunya bisa saja media dan rakyat Indonesia menanyakan langsung kepada yang menetapkan.
Karena semuanya kan tentunya ada dasar-dasarnya yang penetapan.
Walaupun saya mendengar dari sosial media bahwa memang apa pun yang ada kan.
Bu Mega juga katanya tidak mengharapkan itu dan lain sebagainya.
Namun karena ini ada di dalam suatu.
Keputusan yang ada tentunya yang terbaik adalah yang memberikan keputusan itu yang harus mengklarifikasi.
Sementara itu, anggota Komisi 8 Ace Hasan Syadzily berharap istana segera melakukan klarifikasi agar tidak timbul polemik di masyarakat.
Makanya perlu ada penjelasan.
Ya, saya tidak bisa menjudge bahwa itu besar atau kecil, tapi kan kalau ada rasionalisasi yang diberikan oleh istana terkait dengan kebijakan tersebut.
dengan parameter yang diberikan oleh istana terkait dengan kebijakan tersebut dengan parameter yang diberikan oleh istana terkait dengan kebijakan tersebut
dengan parameter yang diberikan oleh istana terkait dengan kebijakan tersebut
Mahfud MD yang menjadi salah satu anggota Dewan Pengarah BPIP dalam cuitannya di Twitter menyebut.
Sudah setahun bekerja di BPIP dan tidak digaji.
Menurutnya, kalangan pimpinan sepakat tidak pernah meminta gaji.
Mahfud menyebut segala kegiatan di BPIP tidak pernah dibiayai BPIP.
Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI seperti dikutip detik.com berencana mengambil langkah hukum dengan mengajukan gugatan ke Mahkamah Agung Kamis mendatang.

Sebelumnya Presiden Joko Widodo menetapkan Megawati Soekarno Putri menjadi Ketua Dewan Pengarah BPIP.
BPIP dibentuk Presiden Jokowi di awal tahun dan merupakan perubahan dari Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKP PIP.
Perubahan ini sekaligus menyetarakan BPIP menjadi setingkat menteri dan bertanggung jawab sepenuhnya kepada Presiden.

Dalam Perpres nomor 42 tahun 2018, Presiden Joko Widodo menyetujui gaji pengurus Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP dengan angka yang fantastis.
Megawati Soekarno Putri yang menjabat sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP berhak menerima 112 juta rupiah.
Kami membahasnya malam ini bersama dengan Wasekjen Partai Gerindra Andre Rosiade. Selamat malam, Bang Andre.
Dan kemudian ada Sekjen Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran atau Fitra, Yeni Sucipto. Selamat malam, Mbak Yeni.
Terima kasih sudah hadir.
Dan kami sampaikan terlebih dahulu, tim Prime News atau CNN Indonesia Prime News juga sudah berusaha untuk menghadirkan narasumber dari sisi pemerintah ataupun dari sisi PDI Perjuangan.
Namun sampai acara ini kami mulai, belum ada satupun yang bisa menyanggupi untuk hadir di studio maupun kami konfirmasi melalui sambungan telepon.
Baik, kita akan mulai malam hari ini ya dengan mungkin pandangan dari Gerindra sendiri seperti apa.
Apakah sebenarnya ini hal yang wajar-wajar saja?
Karena kalau bicara pembinaan ideologi Pancasila ini kan bicara tentang pembinaan dasar negara ya.
Layakkah APBN kita kemudian memberikan atau mengucurkan dana untuk para pengarah, Dewan Pengarah Pembinaan Ideologi Pancasila ini hingga ratusan juta rupiah?
Ya, pertanyaannya apa output yang dihasilkan oleh Dewan Pengarah ini?
Sehingga negara harus membayar tokoh tokoh yang ada di Dewan Pengarah ini sampai ratusan juta satu orang.
Outputnya apa yang dihasilkan? Setahun bekerja selama ini, apa sih yang dihasilkan oleh BPIP?
Yang tahu saya ya, selama satu tahun BPIP berjalan.
UKP PIP.
KPPIP ini kita lihat bagaimana nilai-nilai Pancasila sekarang jauh penurunannya yang dialami oleh bangsa kita.
Mulai ketuhanan yang Maha Esa, ya ulama dikriminalisasi gitu lah.
Kemanusiaan yang adil dan beradab. Apakah negara bikin kebijakan yang adil bagi rakyat Indonesia?
Ya, lapangan pekerjaan dibuka, tapi yang masuk adalah buruh asing.
Persatuan Indonesia sejak Pak Jokowi dengan kotak-kotaknya yang terjadi adalah negara ini terkotak-kotak.
Ya, ada polarisasi.
Inilah zaman Pak Jokowi bagaimana intoleransi, kebinekaan terancam di zaman baju kotak-kotak zaman Pak Jokowi.
Jadi saya melihat tidak ada urgensi, tidak ada prestasi.
Sehingga kita tentu sangat kaget ya di saat ekonomi negara ini lagi sulit ya.
Lalu nilai tukar rupiah sekarang sudah 14.
Bang Imo harus ingat Pak Harto turun ya 20 tahun reformasi itu dolar 14.000.
Ini mendekati 14.900.
tapi kan eranya berbeda empat belas dua ratus
Ya, eranya berbeda.
Berarti krisis sudah diambang mata.
Lalu pengangguran meningkat.
Lalu istri saya, mungkin Mbak Yeni juga merasakan bagaimana harga kebutuhan pokok meningkat.
Nah, di saat ekonomi dan rakyat semakin sulit, kenapa pemerintah kurang peka memboroskan anggaran?
Oke, sebentar. Kalau kita kembali ke topik pada malam hari ini.
Berhutang terus untuk menutupi.
Kekurangan APBN.

oke tapi sedikit kembali ke topik utama kita malam hari ini
Sedikit kembali ke topik utama kita malam hari ini.
Tadi kan Anda bicara soal beberapa hal yang rentetannya ya.
Jadi yang Anda permasalahkan bukan besaran angkanya tapi lebih kepada outputnya atau bagaimana?
Ya kalau angka itu kita harus bicara outputnya. Apa sih yang dihasilkan?
Sehingga jabatan ini lebih tinggi pendapatannya dari menteri, bahkan dari presiden ya.
Kalau kita lihat tunjangan, gaji pokok, segala yang kita baca di berbagai media.
Dia bahwa.
Dewan Pengarah ini lebih menikmati jumlah pendapatan lebih besar daripada anggota DPR RI.
Lebih besar daripada menteri, bahkan dari presiden maupun wakil presiden.
Nah, pertanyaan kami rakyat Indonesia, sebegitu urgennya, sebegitu pentingnya jabatan Dewan Pengarah ini.
Sehingga bisa mengalahkan gaji Gaji dari pejabat-pejabat tinggi Republik Indonesia. Seberapa penting maksudnya?
Apalagi dengan kondisi ekonomi yang lagi krisis seperti ini.
Menunjukkan bahwa pemerintahan Presiden Jokowi ini bingung dalam kebijakan kebijakannya tidak.
Intinya tidak konsisten. Dulu bilang penghematan, masih ingat kita semua waktu presiden ini terpilih.
Beliau bilang kita menghemat, bahkan kita lihat pejabat-pejabat pemerintah dilarang rapat di hotel, lalu makan singkong.
Sekarang lihat terjadi pemborosan di mana mana. Jadi pemerintah ini sangat lemah dalam konsistensi.
Oke, sayang sekali kita masih belum bisa menghubungi ya pihak dari pemerintah ataupun dari fraksi-fraksi pendukung pemerintah. Mungkin masih bingung kali seperti apa menjawab dari Bang Andre ya.
Sekarang saya lihat dari sisi keuangan dulu, dari Fitra ini kan mungkin punya kajian ya terkait dengan anggaran kita.
Kalau kemudian banyak juga publik yang secara sederhana begitu, secara sederhana saya bilang saya sederhana karena yang terlihat oleh mata begitu, yang sering dilihat oleh pemberitaannya.
Ada hutang yang cukup besar, kemudian APBN dinilai sempit sehingga banyak harus mengejar pajak dan lain sebagainya.
Lalu kemudian sekarang ini ada pengalokasian nilai ratusan juta rupiah per orang ya untuk dewan pengarah.
Begitu, bahkan 112 juta untuk ketua dewan pengarahnya, 100 juta lebih untuk anggota dewan pengarahnya begitu masing-masing.
Belum lagi dengan BPP yang ada di bawahnya. Kalau Anda melihat sendiri, apakah ini sebenarnya masih
sebelum kesana sih sebenarnya saya mencoba untuk ini ya

Sebelum ke sana sih sebenarnya saya mencoba untuk ini.

Lihat data ya, perpres dengan aturan yang lain.
Aturan yang lain itu adalah soal PMK 120.
2007 2015.
Soal klasifikasi.
aturan menteri keuangan ini ya
Ya betul, karena ini menjadi guideline juga di beberapa kementerian lembaga.
Yang pertama bahwa di dalam perpres oke itu adalah gelondongan, ya kan, ratusan juta.
Tetapi yang perlu kemudian ditelusuri lagi, gelondongan itu adalah gaji ataukah yang lain-lainnya, kan begitu. Itu.
Yang kemudian diluruskan agar tidak ada distorsi di masyarakat bahwa ini menjadi sebuah polemik.
Di dalam klasifikasi anggaran kita jelas bahwa belanja pegawai itu ada 10 jenis komponen. Gitu.
Jenis komponen, salah satunya adalah untuk tunjangan, kemudian adalah untuk vakasi.
Kemudian uang lembur, kemudian jaminan sosial maupun jaminan kesehatan.
Akhirnya gelondongannya adalah sekitar ratusan juta, bahkan ada yang di bawahnya puluhan juta.
Nah, yang perlu kemudian dilihat kembali adalah di dalam Perpres di 42 2018 jelas bahwa ketua.
Ketua dan anggota dewan pengarah itu adalah sesuai dengan undang-undang.
Sesuai dengan undang-undang.
Sesuai dengan undang-undang.
Untuk pemberian hak keuangan.
Artinya sesuai dengan undang-undang, apakah kemudian prinsip-prinsip efisiensi, efektivitas, prinsip keadilan.
Di dalam Undang-Undang 17 2003 itu dilanggar atau tidak.
Kalaupun tidak dilanggar, ini tidak menjadi sebuah masalah.
Yang kedua untuk kepala BPIP itu adalah di dalam aturannya itu adalah setingkat menteri.
Nah, yang catatan yang berikutnya adalah.
Karena BPIP ini adalah lembaga non struktural dan bertanggung jawab kepada presiden.
Kewenangan presiden untuk memberikan gitu kan, untuk memberikan hak keuangan dan fasilitas itu menjadi kewenangan penuh.
Kewenangan penuh ya. Betul.
Saya tentu sepakat tadi bahwa sampai sejauh mana kemudian evaluasi kinerja.
Nah, output yang disebut output tadi ya.
Karena kan kalau kita bicara soal pengelolaan APBN, anggaran berbasis kinerja menjadi sebuah acuan.
Nah, ini harus berjalan seiringan.
Nah, saya pikir itu yang kemudian agar tidak apa ya.
Agar masyarakat kemudian tidak mengamini.
Oh iya, ratusan juta.
Padahal di dalam jenis jenis komponennya itu berbeda beda.
Selain itu memang ada untuk belanja.
Perjalanan dinas dan sebagainya.
Jadi pada intinya sih itu masih dalam taraf yang wajar atau bagaimana?
Kalaupun kemudian.
Undang-undang. Ya, kalau sesuai dengan undang-undang.
Pertanyaannya sesuai dengan undang-undang nggak, Bu ini?
Kalau sesuai dengan undang-undang, iya.
Kayak gitu kan.
Tetapi kemudian yang perlu dilihat lagi adalah lebih pada kualitasnya.
Kan ini kan harus beringat.
Kualitas ini maksudnya apa kualitasnya?
Output tadi itu.
Saya pikir itu.
Ya kan kalau bicara soal prinsip efisiensi efektivitas.
Kalau kemudian negara memberikan apa?
Memberikan fasilitas dan tunjangan.
Apa yang kemudian kalian kerjakan untuk negara.
Artinya kan begitu.
Di dalam pengelolaan keuangan negara.
Saya pikir ini menjadi bagian PR dari teman teman DPR gitu kan.
DPR sebenarnya bukan lagi kemudian terkejut saat ini.
Seharusnya tidak terkejut saat ini.
Karena di dalam pembahasan.
Baik itu di mata anggaran Setneg maupun.
Saya pikir sudah tahu apa kerja dari BPIP.
Hanya saja kemudian memaksimalkan fungsi kontrolnya.
Sampai sejauh mana kemudian.
Kerja kerja BPIP di dalam memberikan kontribusi kepada negara.
Bertanggung jawab pada presiden.
Saya pikir dalam pembahasan itu sudah selesai kok.
Tidak harus terkejut.
Jadi kalau ada yang terkejut-terkejut sekarang ini tuh drama berarti ya.
Saya tidak tahu.
Apakah ini drama atau tidak.
Seharusnya ini kan di dalam perencanaan udah selesai gitu loh.
Ya kan kesepakatan.
Ada kan nota kesepakatan antara DPR dengan eksekutif.
Hanya saja nanti di tengah-tengah ada sesuatu.
DPR bisa melakukan verifikasi.
Bisa melakukan pemanggilan.
Atau bisa melakukan revisi terhadap aturan aturan yang berlaku.
Nah, fraksi Gerindra ikut gak waktu pembahasan itu di DPR?
Nanti kita akan lanjutkan.
Kita jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali. Kami masih mengulas tentang saat pembina ideologi Pancasila bergaji ratusan juta. Kita akan lihat pernyataan dari sejumlah politisi.
Ini dari Sekjen Partai Nasdem ya, yang mengatakan bahwa ada yang namanya Menteri Keuangan, dia kan bendahara negara.
Masa semuanya ke presiden? Kalau mau nanya dan klarifikasi ya ke bendahara negara dan gaji itu, oke ya ini yang lebih besar ya, pasti dibayarkan APBN.
Jadi sumbernya APBN ya, benar ya.
Nah, APBN itu yang menyetujui DPR, bukan Menteri Keuangan sendiri.
Kan sudah dibahas bersama-sama di DPR, kenapa bertanya lagi sekarang?
Ya, ini dari Johnny G Plate, Sekjen Nasdem ya. Kita lihat juga reaksi atau respon dari PDI Perjuangan ya.
Di mana Ibu Megawati Soekarno Putri sebagai ketua umumnya di sini, Wasekjen DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah, Wasekjen bidang pemerintahan begitu mengatakan.
Meskipun tugas sebagai dewan pengarah sangat padat dan kompleks karena harus melakukan.
Penataan kelembagaan dan sistem pembinaan ideologi Pancasila karena sebagai lembaga baru harus ditata dari titik nol.
Namun Bu Mega dan tokoh-tokoh lainnya sekali lagi tidak pernah memikirkan hal-hal yang bersifat materi.
Ada pernyataan selanjutnya sebenarnya dari pernyataan ini yang mengatakan bahwa meminta agar pemerintah mengklarifikasi tentang sumber dana dan lain sebagainya itu.
Artinya memberikan penjelasan.
Ini ada kekagetan juga sebenarnya sebagian dari PDIP sendiri.
Yang juga mereaksi, ini pemerintah harus kasih penjelasan nih begitu.
Bahkan PDIP sendiri yang mengatakan itu.
Tapi yang menarik dari Nasdem tadi, ini kan sudah dibahas di DPR seperti Mbak Yeni tadi singgung begitu.
Gerindra sendiri waktu itu setuju nggak?
Jadi yang dibahas di DPR kan tidak sedetail bahwa ada gaji dewan pengarah 112 juta dan 100 juta, itu tidak dibahas itu.
Oh, tidak detail begitu ya?
Tidak satuan tiga ya?
Tapi yang jelas bukan hanya Gerindra yang kaget, PDIP saja kaget, lalu Golkar kaget.
Hampir seluruh partai pendukung pemerintah kaget.
Juga kaget gitu ya.
Kenapa begitu besarnya gaji ini?
Jadi kan bukan hanya fraksi Gerindra yang teriak ini.
Karena memang momentumnya kurang pas.
Diumumkan ini di saat ekonomi negara lagi sulit.
Rakyat di seluruh Indonesia menjerit.
Khususnya ibu-ibu rumah tangga menjerit.
Tapi ini fraksi pendukung pemerintah nggak setuju kalau yang argumen ini.
Setahu saya ya.
Ya faktanya sekarang kita bisa.
Mungkin CNN datang ke pasar-pasar, wawancara ibu-ibu rumah tangga.
Yang belanja di pasar.
Pasti ibu-ibu menjerit.
Bagaimana sekarang pemerintah gagal mengamankan harga-harga kebutuhan bahan pokok.
Di mana di saat daya beli masyarakat lagi lemah dengan ekonomi yang menurun.
Nah, momentum ini yang tidak pas sehingga.
Saya rasa partai partai, hampir seluruh partai baik oposisi maupun partai pendukung pemerintah kaget dan berteriak.
Yang kedua, saya juga nggak ngerti.
Kenapa PDIP juga kita dengar berteriak dengan kondisi.
Saya nggak tahu maksud pemerintah seperti apa.
Kesannya kan ini jebakan Batman juga bagi Bu Mega. Ini.
Makanya PDIP berteriak begitu maksudnya.
PDIP kan minta klarifikasi ini.
Jangan sampai ini jebakan Batman oleh pemerintah terhadap Bu Mega.
Ini butuh klarifikasi memang dari pemerintah juga kepada Bu Mega.
Karena kita lihat 1-2 hari ini kan ada apa namanya aura negatif terhadap pemberitaan ini.
Kan kasihan juga Bu Mega nggak tahu apa-apa.
Oke, sambil kita lihat data dulu ya.
ini dari perpres nomor empat puluh dua tahun dua ribu delapan belas
Data-data yang disebutkan berikut ini.
Ketua Dewan Pengarah, ini berdasarkan Perpres ya.
Bukan berdasarkan data yang dikumpulkan siapa.
Tapi berdasarkan Perpres itu sendiri di nomor 42 tahun 2018.
Ketua Dewan Pengarah itu mendapatkan Rp112.548.000 ya.
Kemudian anggota Dewan Pengarah 100.
811.000, kepala BPIP yang tadi disebut Mbak Yeni setingkat menteri ya.
Wakil Kepala BPIP Rp63.750.000.
Deputi BPIP 51.
Dan staf khusus BPIP, staf khususnya saja itu 36.500.000.
Ini di masyarakat yang menarik menjadi dibandingkan dengan gaji presiden sendiri.
Ini mungkin kita sudah siap dengan datanya ya.
Kita munculkan dulu perbandingan dengan justru kepada gaji presiden.
Dan wakil presiden kalau tidak salah.
Ini sudah dibuat begitu ya.
Ini juga berdasarkan peraturan pemerintah nomor 75 tahun 2000 ya.
Gaji pokok presiden adalah 30.240.000.
Tunjangan presiden 32.500.000.
Sehingga total gaji yang diterima oleh presiden adalah 62.
Jadi total gaji presiden ini ya, Mbak Yeni ya.
Kemudian kalau wapres.
Lebih rendah dari kepala BPIP.
Kepala BPP ya.
Tadi kepala BPP 75 juta ya.
Kemudian ini memang kalau bicara soal angka kan.
Bicara soal gaji, bahkan kalau pembangunan gedung DPR saat itu kan selalu dibandingkannya seperti ini.
Menurut Anda pasti?
Membandingkannya tidak apple to apple.
Kan komponennya karena di dalam data yang ada.
Yang kita dapatkan bahwa pertamanya kita terkejut.
Tapi kita melakukan.
Apa ya, investigasi lah dengan data data yang ada agar ini tidak terjadi distorsi juga.
Ternyata operasional itu juga masuk di dalam komponen gaji di BPIP.
Kalau kemudian kita memasukkan operasionalnya presiden, presiden lebih tinggi.
Apa ya, tidak ini loh, tidak.
Begitu kan membandingkan antara.
Buah durian dengan buah jeruk yang gede dengan yang kecil.
Nah, ini sebenarnya ini yang kemudian harus apa ya?
Saya sepakat apa yang disampaikan tadi begitu kan.
BPIP yang kita tahu bahwa BPIP bukan pengelola anggaran.
Ya kan, lagi-lagi itu.
Yang kemudian menjadi pertanyaan tadi.
Apa kekhawatirannya adalah jebakan Batman.
Yang perlu kemudian dipertanyakan ke eksekutif sebagai pengelola anggarannya siapa.
Seskap ataukah Kementerian Keuangan.
Di dalam hal pemberian honorarium siapa? Kementerian Keuangan, kan begitu.
Karena kan kalau BPIP ditunjuk kan memang tidak kemudian apa?
Tidak mempersoalkan mengenai apa yang kemudian saya dapatkan.
Ya kan yang nerima ya, dia yang nerima aja ya.
Karena pengelola, penyusun dan pengelola anggaran adalah di pihak eksekutif kan gitu.
Karena BPIP adalah menjalankan instruksi sesuai dengan Perpres, kan gitu.
Nah, itu yang kemudian harus didudukkan.
Saya sepakat bahwa apa dipanggil, tapi yang dipanggil bukan BPIP-nya.
Tapi bagian eksekutif.
Setnek umpamanya kalau mata anggarannya BPUP ada di sana, kan begitu.
Kalau kemudian pembayaran honorarium di Kementerian Keuangan pakai dasar.
itu di bawah setnek ya
Ya, mata anggarannya di bawah Setneg.
Tadi menyambung ya, kalau memang satuan 3 tidak bisa dibahas.
Tetapi di satuan 2 itu pasti akan muncul peningkatan kapasitas untuk kelembagaan.
Kelembagaan untuk apa? BPIP.
Itu bisa dipertanyakan oleh siapa?
Oleh DPR seharusnya.
Saat membahas itu ya.
Pada saat pembahasan. Kalau keberatan.
Ya kan Pak, kalau keberatan gitu loh kan.
Jadi paling tidak di pertengahan atau di perjalanan kerja-kerjanya BPIP yang kalau dianggap itu tidak sesuai dengan koridor.
Itu bisa kemudian dipertanyakan.
Saat itu Gerindra sempat memantau nggak kira kira dari teman teman yang ada di dalam fraksi?
Saya tidak tahu persis ya.
Tapi dari pernyataan wakil ketua umum kami yang juga wakil ketua DPR RI.
Bang Fadlizon yang membawahi koordinator DPR RI itu Komisi 1, 2, dan 3.
Jadi BPIP kan di bawah itu ya.
Beliau menganggap dan menyatakan bahwa negara, pemerintah sangat boros soal BPIP ini.
Ya karena memang kondisi ekonomi bangsa memang lagi memprihatinkan.
Jadi sekali lagi saya sampaikan bahwa momentumnya tidak pas.
Di saat ekonomi Ini lebih kepada momentum atau output, Bang, yang dipertanyakan?
Momentum dan output.
Kita tahu negara tetangga kita Malaysia juga mengalami krisis seperti kita.
Politisinya dan pemimpin negara mencontohkan efisiensi yang luar biasa.
Bahkan tokoh tokoh politik, anggota parlemennya pun menyumbangkan gajinya.
Ini contoh yang menarik di tetangga kita.
Bagaimana mereka sangat sadar bahwa ekonomi lagi krisis.
Mereka melakukan efisiensi dan penghematan luar biasa.
Bahkan akhirnya rakyatnya pun melakukan pengumpulan uang untuk membayar hutang negaranya.
Berbeda dengan bangsa kita bahwa pemerintah tidak memberikan contoh yang pas.
Jadi nawacita, Trisakti, penghematan, lalu berpihak kepada rakyat itu hanya sebagai jargon untuk pemilu 2004.
Di saat berkuasa semua jargon jargon itu dilanggar.
Termasuk bagaimana tingginya gaji dari Dewan Pengarah BPIP.
Tapi gaji ini kan ketika sudah ditangani.
Menandatangani Perpres katanya bersifat permanen dan akan mulai berlaku nanti 1 Juni.
Pas pada hari lahir Pancasila begitu.
Kita akan mengulasnya apakah mereka seharusnya mulai merespon dan kemudian menolak.
Atau seperti apa?
Nanti kita akan lihat, kita juga akan lihat sebenarnya apa sih tugas dari BPIP.
Bahkan lebih detail nanti tugas dari Dewan Pengarah dari BPIP ini.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Ya, masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih berbicara tentang saat pembina Pancasila bergaji ratusan juta.
Tadi sempat disinggung.
Dan beberapa kali sebenarnya disampaikan oleh Bang Andre Rosiade dari Gerindra ini.
Bahwa apa yang didapat dari bangsa ini ketika memberikan gaji ratusan juta.
Tadi misalnya kepada para dewan pengarah BPIP dan juga puluhan juta bagi kepala BPIP dan anggotanya ke bawah.
Nah, sekarang saya akan coba melihat dari Perpres itu sendiri, apa yang sebenarnya menjadi tugas dari BPIP.
Mungkin lebih detailnya tugas dari Dewan Pengarah BPIP yang gajinya 100 juta rupiah lebih itu.
Ya, ini kalau yang sekarang ini berdasarkan Perpres ya nomor 7 tahun 2000.
Terutama yang kita ambil dari pasal 6.
Tugas dari Dewan Pengarah BPIP ayat satunya mengatakan dari pasal 6 ini.
Dewan Pengarah mempunyai tugas memberikan arahan kepada pelaksana terkait arah kebijakan pembinaan ideologi Pancasila.
Yang kedua atau ayat 2, arahan sebagaimana dimaksud.
Pada ayat 1 merupakan hasil pembahasan dalam rapat Dewan Pengarah.
Dan yang ketiga adalah arahan sebagaimana dimaksud pada ayat 2 ditetapkan oleh Ketua Dewan Pengarah.
Memang sifatnya jauh lebih normatif ya untuk dewan pengarah ini.
Tapi ini menarik ya kalau baca tugas dewan pengarah ini.
Dewan Pengarah ini harus keras sama pemerintah.
Kalau melihat tugasnya itu.
Bagaimana pemerintah sekarang banyak sekali melanggar Pancasila.
Misalnya keadilan sosial.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Kita tahu di bangsa sekarang hukum tajam kepada oposisi.
Yang berbau oposisi tumpul kepada orang yang dekat dengan pemerintah.
Kita bisa lihat proses hukum yang dilaporkan oleh Partai Gerindra.
Oleh pimpinan Partai Gerindra.
Orang-orang mendiskreditkan itu tidak ada proses hukum yang jalan.
Harusnya lebih keras berarti kepada pelaksana.
Iya, seharusnya Dewan Pengarah ini harusnya memberi teguran terus kepada presiden ini.
Karena banyak nilai-nilai Pancasila yang tidak dilaksanakan.
Sejak Pak Jokowi memimpin bangsa kita dengan simbol kotak-kotak.
Ternyata bangsa kita terkotak-kotak setelah Pak Jokowi memimpin bangsa Indonesia.
Ini bukan sudut pandang Gerindra saja ini.
Sudut pandang rakyat.
Kalau memang Dewan Pengarah ini bisa memberikan arahan yang tepat kepada pemerintah.
Presiden Jokowi bisa menerapkan nilai-nilai Pancasila.
Wajar dikasih gaji seperti itu.
Kita tunggulah kinerjanya.
Tapi sudah setahun ini berjalan ya?
Ya, setahun ini berjalan.
Tetap nilai-nilai Pancasila itu masih jauh api dari panggang.
Contoh keadilan sosial.
Tapi kan sulit menjadi tolak ukur yang jelas ya. Kalau
Kalau kemudian yang disampaikan Bang Andre tadi.
Mungkin masih sudut pandang dari Gerindra.
Yang menurut Bang Andre juga sudut pandang masyarakat yang lain.
Tapi kan kita belum dengar sisi yang lain.
Tapi kalau Mbak Yeni misalnya sendiri melihat dari Fitra.
Biasanya ketika ada anggaran yang dicairkan.
Anggaran yang digunakan.
Dari APBN diambil.
Begitu kan, ini uang masyarakat, uang rakyat begitu ya.
Output yang clear itu yang seperti apa sih kira-kira?
Yang dalam konteks misalnya gaji seperti ini.
Untuk BPIP ini.
Sebenarnya kan kalau ada output kan ada input.
Kalau ada input berarti ada sebuah perencanaan.
Saya pikir bahwa BPIP yang kemudian dipertanyakan oleh teman-teman di DPR.
Sebagai pengawal ya.
Pengelola keuangan negara.
Untuk memaksimalkan fungsi pengawasannya tadi.
Mempertanyakan mengenai soal rencana kerja.
Dalam satu tahun.
Rencana kerjanya apa?
Terus kemudian konsepnya seperti apa.
Memakai besaran alokasinya seperti apa.
Kemudian lebih kepada kualitasnya.
Bukan pada persoalan penyerapan anggarannya.
Tetapi lebih pada kualitas.
Untuk mencapai target tersebut.
Kalau kita berbicara soal pengelolaan.
Keuangan yang tadi saya sampaikan.
Itu tidak bisa menegasikan anggaran berbasis kinerja.
Lagi-lagi seperti itu.
Nah, ini yang kemudian menjadi PR-nya teman-teman DPR.
Bukan menjadi PR.
Kalau PR-nya teman-teman eksekutif.
Kan lebih kepada persoalan.
Lebih banyak didominasi pada aspek administrasinya.
Tetapi kalau kualitasnya yang menjaga adalah baik eksekutif maupun legislatif.
Tapi lebih pasarannya.
Nah, inilah yang kemudian.
Yang perlu dipertanyakan oleh DPR.
Kalau dari sisi anggaran.
Harapan kami sebenarnya kepada teman-teman BPIP.
Selain berbicara soal implementasi dari ketuhanannya Maha Esa.
Kemudian kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tetapi kita berharap BPIP bisa kemudian menerjemahkan.
Atau mendudukkan Pancasila dalam konteks pengelolaan.
Sebenarnya seperti itu.
Ya kan, dalam konteks pengelolaan negara.
Umpamanya kalau kita berbicara soal keadilan.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
Bukan hanya bicara pada konteks spending.
Inilah yang menjadi pertanggung jawaban BPIP kepada presiden.
Untuk mencolek presiden.
Alokasi anggaranmu tidak sesuai dengan apa?
Dan tidak menerjemahkan secara operasionalisasi.
Sila pertama sampai sila kelima.
Nah, berat sebenarnya kerja kerjanya.
Karena kalau urusan ideologi ini kan.
Kerja-kerjanya berat loh.
Kalau bicara soal mengawal.
Kemudian membumikan soal apa ya, hal yang lebih ideologi kan.
Ini bukan bicara pada konteks satu aspek.
Kan sekarang setelah polemik ini muncul.
BPIP kan belum mengeluarkan statement ya.
Pimpinan BPIP secara kelembagaan maupun dengan pengarah.
Mungkin besok libur, kita harapkan Rabu BPIP sudah bisa mengklarifikasi.
Menggelar konvers gitu ya.
Memberikan pernyataan kepada publik dan masyarakat.
Sehingga kita tahu.
Tolak ukur dan kinerjanya seperti apa setahun ini.
Dan ke depan apa yang akan dilakukan oleh BPIP.
Sehingga masyarakat bisa tahu dan mengerti.
Dan bisa memahami.
Kenapa BPIP, lembaga ini yang kita belum tahu kinerja diberikan gaji yang wah.
di saat ini
Di saat ekonomi lagi kesulitan seperti ini.
Jadi menurut Anda atau Gerindra.
Begitu lebih baik BPIP menunjukkan dulu.
Apa yang akan dicapai dan apa targetnya.
Sehingga nanti bisa dipertanyakan atau dipertanggungjawabkan.
Kami telah bekerja ini dan itu misalnya begitu. Atau
Atau lebih kepada begini, Bang.
Lebih baik pemerintah mengkaji ulang dulu soal ini.
Karena 1 Juni sudah pasti akan dicairkan.
Ya, ini simultan saja.
Ini kan waktu masih ada ya.
Sekarang masih tanggal berapa ini?
Masih ada 2-3 hari.
Pemerintah dan BPIP mengkaji dan juga mensosialisasi ini kan.
Mengkaji lagi atau mengkaji ulang?
Maksudnya mengkaji ulang agar tidak nilainya sampai sepantasnya.
Mengkaji ulang dan juga menginformasikan ke masyarakat.
Memberikan klarifikasi sehingga kita memahami semua.
Apa sih dampaknya BPIP ini bagi rakyat?
Apakah kehadiran BPIP ini bisa memastikan rakyat Indonesia sejahtera?
Apakah bisa memastikan bahwa sumber daya alam ini.
Dimiliki oleh negara dan bermanfaat bagi rakyat.
Itu menurut Anda implementasi yang real.
Harus kita rasakan manfaatnya.
Kalau lembaga.
Karena kalau saya baca gini ya.
Kalau lembaga negara tidak dirasakan manfaatnya oleh masyarakat.
Kenapa harus ada?
Kalau presiden tidak dirasakan manfaatnya kinerja oleh masyarakat.
Presiden harus diganti.
Tahun gitu. Ini belum.
tapi ini belum kamu aja ya sekarang ya
Enggak, saya kan menyampaikan. Ini.
Tadi kan kalau saya tunjukkan.
Tadi kan kita bacakan.
Tugas dari Dewan Pengarah ya.
Mungkin lebih ada lebih detailnya.
Dari perpres yang sama begitu ya.
Yang merupakan tugas dari BPIP itu sendiri.
Fungsi dan tugasnya adalah.
Perumusan arah kebijakan pembinaan ideologi Pancasila.
Penyusunan garis-garis besar.
Haluan Pancasila dan Peta Jalan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Penyusunan dan pelaksanaan rencana kerja.
Program pembinaan ideologi.
Koordinasi, sinkronisasi, dan pengendalian.
Pelaksanaan pembinaan ideologi Pancasila.
Dan lain sebagainya.
Yang intinya juga sebenarnya jauh lebih normatif sebenarnya.
Jadi bagaimana mau menagihnya, Bang?
Ini salah satu contoh yang ada dalam perpresnya.
Yang real ya.
Tidak perlu dilakukan konferensi pers.
Ini contoh yang bukan contoh.
Ini adalah hal yang real.
Yang tertera dalam perpres itu sendiri.
Kita tunggu pernyataan resmi dari pemerintah.
Mungkin sekretariat negara.
Dan juga dari BPIP sendiri.
Untuk menyampaikan ini kepada publik.
Sebelum 1 Juni. Ya.
Jangan sampai ini menjadi polemik ya.
Kasian juga Pak Jokowi kan.
Sekarang ya kami juga partai oposisi kan.
Merupakan oposisi yang konstruktif.
Jangan sampai presiden sibuk bekerja.
Sekarang kan tagline-nya jelas.
Presiden sibuk bekerja.
Harga-harga kebutuhan bahan pokok naik.
Kan itu sekarang tagline-nya.
Jangan sampai ini ditambahkan lagi.
Presiden sibuk bekerja.
Ini kan akan sudah ditantangkan dalam sebuah perpres.
Biasanya kan begini.
Lalu membandingkan dengan hal yang mungkin.
Tapi kemudian ya hilang begitu saja.
Tidak ada yang mempersoalkan lagi.
Ke depannya tidak akan ada yang mempertanyakan lagi.
Besok-besok apa nanya output lagi nggak dari BPIP ini?
Kalau menurut Anda seperti apa?
Ya, karena ini kan isu yang hangat gitu.
Apa yang tadi dikemukakan.
Bahwa ada permintaan untuk pertanggungjawaban secara vertikal maupun horizontal.
Itu yang kemudian yang harus didengar oleh teman-teman BPIP.
Ini harus dijalankan.
Demi untuk meredam polemik yang ada.
Itu yang pertama.
Terus kemudian yang kedua.
Yang harus dilakukan oleh presiden.
Untuk meredam ini bukan.
Ini bukan hanya menjadi apa ya, bukan hanya menjadi BPIP saja.
Yang berwenang untuk.
Tetapi dari sisi pemerintahnya juga.
Kalau bisa Kementerian Keuangan.
Dan bisa setnek kayak gitu kan.
Saya pikir Setneg yang mengelola anggaran BPIP.
Yang kemudian memberikan informasi termasuk apa?
Termasuk program kerja yang sudah direncanakan.
Baik jangka pendek maupun jangka panjang.
Jadi ada transparansinya ya begitu ya yang bisa di.
Inilah bangunan transparansi.
Dan
Stabilitas yang perlu dibangun.
Di internal BPIP sendiri.
Saya pikir ini yang kemudian bisa meredam polemik di publik.
Sehingga tidak kemudian mengarah pada persoalan aspek politis.
Berarti soal layak atau tidak layak.
Saat pembina Pancasila bergaji ratusan juta itu.
Dan nanti akan ditagih kembali ya.
Makanya kita tunggulah.
Mudah mudahan hari Rabu.
Dan menyampaikan secara terbuka.
Kalau nggak muncul bagaimana?
Ya tentu akan ditanya orang terus.
Baik, terima kasih Mbak Yeni.
Yang mempertanyakan DPR.
Telah bergabung bersama.
Juga bertanya.
Malam hari ini. Semoga memang apa yang diharapkan Bang Andre ya.
Ada pernyataan pers atau pernyataan resmi dari BPIP maupun pemerintah.
Terkait gaji ratusan juta rupiah ini.
Segera memang akan muncul untuk memberikan kejelasan ke publik.
Terima kasih Bang Andre dan juga Mbak Yeni.
CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.